Pemerintah berencana menunda penerapan Peraturan Menteri Perdagangan Nomor 82 Tahun 2017.
Yang mewajibkan eksportir menggunakan kapal nasional dalam aktivitas ekspor dan impor.
Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita mengungkapkan tengah menanti kesiapan dari semua pihak.
Untuk mengimplementasikan aturan tersebut.
Pemerintah juga akan terlebih dahulu berdiskusi dengan Asosiasi Perusahaan Pelayaran Indonesia.
Atau INSA terkait kesiapan dan ketersediaan kapal nasional untuk mengangkut hasil ekspor.
Pemerintah juga akan membantu mendorong perbankan memberikan fasilitas pembiayaan.
Jika pengusaha kesulitan dalam pendanaan untuk penyediaan kapal.
Pekan depan Kementerian Perhubungan dan Kementerian Perdagangan akan bertemu para stakeholder.
Membahas implementasi Permendag nomor 82 tahun 2000.
sebelumnya peraturan menteri perdagangan no delapan puluh dua tahun dua ribu tujuh belas
Mewajibkan eksportir batubara dan crude palm.
Atau CPO menggunakan angkutan laut nasional.
Untuk melakukan kegiatan ekspor dan impor.
Meski pihak Asosiasi Perkapalan INSA menyambut baik aturan ini,
Pihak Gabungan Pengusaha Kelapa Sawit Indonesia GAPKI menyatakan
Hingga kini belum menerima daftar kapal-kapal nasional.
Yang siap digunakan eksportir dan importir.
pemilih yang diperlukan dan memberikan sumber yang terbaik